Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka ditetapkan menjadi presiden dan wakil presiden terpilih pada Rabu 24 April 2024.
KPU berharap paslon lainnya dapat turut hadir melihat dan mengikuti proses penetapan Prabowo Gibran Rabu pagi.
Komisi Pemilihan Umum menyebut telah memberikan undangan kepada Ketua Umum Partai Politik hingga pemerintah.
Termasuk pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar serta Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Acara akan digelar pukul 10 pagi di gedung KPU.
Pengamanan di gedung KPU disiagakan dengan tamu undangan terbatas.
Pembacaan putusan Mahkamah Konstitusi, maka paling lambat 3 hari itu KPU akan menetapkan pasangan calon presiden wakil presiden terpilih.
Nah, kalau dihitung paling lambatnya 3 hari, berarti besok tanggal 24 April.
Sudah memenuhi tenggatnya, oleh karena itu besok pagi pukul 10 tanggal 24 April tahun 2024.
KPU akan mengundang sejumlah pihak, mulai dari lembaga negara, pimpinan lembaga negara.
Kemudian pemerintah tentu yang terkait ya relevan, dan kemudian partai politik, ketua umum.
Dan sekjen dari partai politik peserta pemilu tahun 2024.